Tanganku sakit sekali. Tabib, ada apa dengan tangan putraku? Ibunda. Tabib. Itu tidak perlu. Mereka hanyalah pengawal biasa. Mereka tidak tahu apa-apa soal adikku, Raida.
Santang. Sebaiknya kamu maafkan mereka dan biarkan mereka pergi dari sini. Awas kalian. Berani lagi berperilaku tidak baik pada Raden Kian.

Mohon maaf, Gusti Ratu. Hamba terpaksa melakukan ini semua.
Karena Senapati Senlah yang terlebih dahulu menyerang kami dan menghadang kami.
Dalam perjalanan kami ke kerajaan Puspanegara ini, kami telah dihadang oleh Senopati Sen.
Dan kami tidak tahu apa kesalahan kami.
Jagat Dewa Batara.
Adipati Dharma Seta.
Biarkan saja mereka pergi. Terima kasih.
Siapa nama? Namaku Adipati Dharmasena.
Ini adalah imbalan bagi para pemimpin.
Aku sangat bangga memiliki teman sepertimu.
Kamu sangat membela Raiku Kian Santang.
Tapi kamu tidak boleh melakukan hal seperti itu lagi.
Karena jika Rai Prabu mengetahuinya, dia pasti akan marah dan akan menghukum.
Aku tidak takut.
Aku akan melakukan hal apa pun.
Aku akan membela keluarga.
Aku benar-benar tidak salah memilih teman.
Aku tidak mengerti apa maksudmu.
Sebelum aku berpamitan, aku akan segera pulang.
Ada apa biasa?
aku sangat rindukan ibu
aku sangat rindukan ibu
aku sangat rindukan ibu
aku sangat rindukan ibu
aku sangat rindukan ibu
aku sangat rindukan ibu
Ibu.
Ibuku pasti khawatir dengan.
ibuku pasti khawatir denganku
Berhari-hari aku tidak
Aku
Sayang sekali kepada ibuku.
Baiklah biasa.
Kamu harus kembali ke istana Pajajaran.
tapi kamu harus kembali ke istana pajajara
Aku akan.

ini adalah perjalanan ke istana pajajara
Abiasa.
Kenapa lenganmu terluka seperti itu?

Aku
orang orang terluka yang terluka
jangan kaburkan diri kita
Aku
Tadi aku bertarung kepada prajurit itu. Tapi tidak apa-apa. Kamu tidak usah khawatir, Nimas.
Aku pamit dulu nih, Mas. Permisi.
Bekas luka itu, kenapa aku seperti mengenalinya? Dan itu sangat mirip sekali dengan serangan.
Kipasku. Ah, tidak. Itu tidak mungkin. Orang itu jelas bukanlah biasa. Mungkin ini hanya kebetulan saja.
Putraku, putraku, putraku, putraku, tenanglah. Kau jangan banyak bergerak dulu. Kau
Saja siuman. Biarkan tabib mengobatimu. Tabib.
Kondisi Gusti Prabu Surawisesa belum membaik. Luka dalamnya sangat parah.
Tanganku sakit sekali.
Tabib, ada apa dengan tangan?
Tangan Gusti Prabu patah.
Putraku, apa yang terjadi padamu hingga sampai seperti ini?
Yudhakara telah menyerangku.
Dia tiba-tiba masuk ke istana dan dengan mudah menjegatku.
Kian Santang memang ada hubungannya dengan Yudhakara.
Karena Yudhakara muncul bertepatan dengan Kian Santang yang bisa melarikan diri.
Ya, setuju, Rai.
Kalaupun Raden Kian Santang dan Yuda.
tidak ada hubungannya
tidak ada hubungannya